Tahun kasus pembunuhan dan pemerkosaan pada seorang perempuan di Cirebon bernama Vina.
Nyaris menemui jalan buntu.
Tiga pelaku pembunuhan masih melenggang bebas, lari dari tanggung jawab.
Keluarga korban hampir dibuat putus asa. Ke mana lagi harus mencari keadilan?
Luka lama itu belum pulih benar dari hati keluarga Vina.
Air mata sang ibunda kembali tumpah saat harus mengingat kembali peristiwa tragis yang dialami oleh sang putri.
Hal serupa juga dirasakan ayah dari Muhammad Rizky Rudiana yang juga jadi korban atas kekejaman geng motor.
Bahkan ayah Eki yang merupakan anggota polisi juga tak tinggal diam untuk mengungkap kasus pembunuhan.
Bagi keluarga, waktu 8 tahun itu belum cukup untuk menutup luka atas kepergian Vina dan Eki.
Apalagi tiga pelaku pembunuhan masih menghirup udara bebas.
Saya mohon kepada seluruh warga negara Indonesia agar jangan membuat kami lebih sakit.
Eki adalah anak kandung kami yang mana menjadi korban.
Daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Saya terus berupaya dan bekerja sama dengan Reskrim.
Selama 8 tahun saya berupaya untuk sabar.
Dan saya mohon agar seluruh Indonesia bisa mendoakan anak saya.
Dan juga bisa mendoakan supaya pelakunya bisa segera terungkap.
Demi mencari keadilan, keluarga Vina dari Cirebon datang ke Jakarta bertemu pengacara Hotman Paris.
Keluarga meminta agar Hotman Paris membantu menyelesaikan kasus tragis yang menimpa Vina 2016 lalu.
Harapannya tentu agar para pembunuh Vina ditangkap dan dihukum seadil-adilnya.
Pemerkosaan Vina diangkat dalam sebuah film.
Pro dan kontra sempat mewarnai penayangan film ini.
Awalnya pihak keluarga Vina tak mau difilmkan.
Lantaran peristiwa ini membuka lagi luka lama.
Namun karena demi mengungkap tiga tersangka lain yang masih buron, keluarga akhirnya setuju.
Namun saudara, dalam proses pembuatan film ini,
Dua orang tak dikenal mendatangi rumah mereka di Talun, Cirebon.
Keduanya meminta agar kisah Vina yang diangkat ke layar lebar dihentikan.
Mereka beralasan apabila film tersebut dibuat dan ditayangkan akan kembali ramai jadi perbincangan.
Kenapa dipersetujukan dibikin film?
Ini kan udah, maksudnya kasusnya udah tutup nih.
Kenapa dibikin film yang ada nanti?
Bikin ramai lagi gitu.
Saya bilang, ini kan hak saya, saya keluarganya.
Terserah saya dong mau setuju atau enggak.
Berada di lokasi Gang Bakti Jalan Raya Majasem, Kecamatan Kesambi, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Yang inilah menjadi tempat, menjadi saksi bisu.
Di mana mayat Vina dianiaya oleh kawanan geng motor bersama kekasihnya Eki.
Tak hanya mengalami kekerasan hingga tewas.
Pelaku juga tega melakukan pemerkosaan kepada Vina.
Membawa kedua korban ke jembatan layang Jalan Raya Talun.
Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon.
Mereka meletakkan keduanya di aspal dengan dalih kecelakaan lalu lintas tunggal.
Di jembatan layang Jalan Raya Talun, Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon inilah.
Jenazah Vina dan Eki ditemukan.
Menurut keluarga Vina, saat di rumah sakit.
Polisi menyebut kematian korban ini akibat kecelakaan tunggal.
Namun, 3 hari berselang, keluarga korban merasa ada yang janggal dari kematian Vina.
Kejanggalan ini terlihat pada motor dan ponsel Vina yang tak ada bekas kerusakan.
Padahal Vina dan kekasih disebut meninggal karena kecelakaan.
Pembunuhan dan pemerkosaan pada Vina berjumlah 11 orang.
Namun baru 8 orang anggota geng motor ditangkap pada 31 September 2016.
Pada 27 Mei 2017, kedelapan pelaku menjalani sidang vonis.
Pelaku yakni Jaya, Supriyanto, Eka Sandi, Hadi Saputra, Eko Ramadhani, Sudirman, dan Rivaldi Aditya Wardana.
Divonis penjara seumur hidup.
Sedangkan satu pelaku lain yang saat itu masih di bawah
Umur divonis 8 tahun penjara.
Namun, 8 tahun berlalu, tiga dari pelaku pembunuhan dan pemerkosaan Vina tak kunjung ditangkap.
Barulah setelah kasus ini mencuat lagi, Polda Jawa Barat merilis 3 ciri-ciri dari pelaku.
Meskipun dalam rilis ini tak dilampirkan foto ataupun sketsa wajah, namun hanya ciri-ciri saja.
Buronan pertama, Pegi alias Perong, saat ini berusia 30 tahun dengan ciri-ciri berbadan kecil, kemudian rambut keriting dan kulit hitam.
Buronan kedua ialah Andi yang usianya tahun ini 31 tahun dengan ciri-ciri berbadan kecil, rambut lurus, dan berkulit hitam.
Dan buronan ketiga bernama Dani yang usianya 28 tahun dengan ciri-ciri rambut keriting dan kulit sawo matang.
Diduga salah satu dari tiga orang yang masuk DPO ini berada
Polda Metro Jaya menyebut sudah berkoordinasi dengan Polda Jawa Barat untuk mencari buronan pembunuh kasus Vina di Jakarta.
Dari polda lain, dari polres lain di luar wilayah hukum Polres, di wilayah luar wilayah hukum Polda Metro Jaya, Polda Metro Jaya siap membantu.
Tiga kuasa hukum dari 8 terpidana kasus pembunuhan dan rudapaksa Vina dan Eki.
Yakin seluruh terpidana yang sudah divonis hukuman penjara bukan pelaku pembunuhan.
Menurut kuasa hukum, tuntutan dengan fakta hukum dan hasil forensik berbeda.
Dalam tuntutan, korban atas nama Eki meninggal dengan kondisi luka tusuk di bagian dada dan perutnya.
Namun dari hasil forensik tidak ada luka tusuk senjata tajam.
Semua punya keyakinan bukan terdakwa yang ada di dalamnya, bukan pelakunya. Ada salah tangkap atau gimana?
Kalau kami yakin bukan pelakunya, silahkan dianalogikan sendiri, disimpulkan sendiri.
Dari tuntutan dan hasil visum aja sudah sangat jauh berbeda.
Faktanya dalam tuntutan korban meninggal karena tusukan di dada, di dan perut.
Tetapi dari hasil visum maupun otopsi, tidak ada luka akibat tusukan benda tajam.